Nah, informasi berikut ini adalah referensi.
Untuk liburan untuk Anda meski Gunung Bromo.
Masih menyemburkan abu vulkanis.
Namun pesonanya tetap menjadi magnet.
Bagi wisatawan. Ya, terbukti dalam perayaan.
Kasada beberapa waktu lalu, jumlah pengunjung.
Pun melonjak hingga
dua puluh lima orang dibanding
Hari biasa 5.000 orang per hari.
Destinasi wisata Gunung Bromo di Kabupaten
Probolinggo, Jawa Timur tidak pernah.
Sepi pengunjung. Tercatat.
Sepekan sebelum dan sesudah Hari Raya Kasada,
Kunjungan wisatawan mencapai
Orang per hari.
Erupsi Gunung Bromo.
Tidak menyurutkan minat wisatawan.
Mendatangi gunung ini.
Pengunjung justru penasaran melihat.
Dan mitigasi bencana geologi setempat.
Memperingatkan jarak aman.
Bagi pengunjung radius 1 km.
Dari bibir kawah.
Walaupun memang ada.
Kata di berita-berita kan.
Selama ini. Tapi ya.
Tetap tidak mengurangi keindahannya.
Lebih bagus ada.
Mas sama siapa berlibur di sini?
Sama keluarga adik.
Keluarga adik, tiga keluarga.
Sering ke Bromo?
Bromo? Yes, I really like.
Yeah, it's for us when.
Ramainya pengunjung Gunung Bromo.
Membawa berkah bagi penyedia jasa.
Seperti penyewaan jeep.
Pengusaha ojek kuda misalnya.
Meraup pendapatan hingga 1 juta rupiah per hari.
Penyewaan jeep mendapat 2,5 juta rupiah per hari.
Dengan menyewa jeep Rp600.000.
Pengunjung juga bisa mengelilingi kaldera Bromo.
Sambil melihat Bukit Teletabis dan Sabana.
Wisatawan juga bisa mengunjungi Pura Luhur Poten.
Dengan naik ojek kuda bertarif Rp100.000 hingga Rp150.000.